Jono, orang utan Kalimantan, akhirnya menemukan rumahnya di hutan Kalimantan Tengah.
Setelah 6 tahun dirawat di Pusat Penyelamatan Satwa Tegal Alur, Tangerang.
Jono akan diserahkan ke Orangutan Foundation International atau OFI pada Senin 23 April 2018.
Orangutan Kalimantan merupakan salah satu jenis satwa yang dilindungi Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1995.
Saat ini, spesiesnya berjumlah sekitar 57.000 ekor yang tersebar pada 25 metapopulasi.
Jono adalah orangutan yang sudah berusia 20 tahun.
Sebelumnya Jono diserahkan oleh warga dengan sukarela pada 18 April 2020.
Setelah dirawat di Pusat Penyelamatan Satwa Tegal Alur selama 6 tahun.
Jono akan ditranslokasi ke Orangutan Care Center and Quarantine.
Milik Orangutan Foundation International OFI di Desa Pasir Panjang, Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah.
Setelah itu, Jono bisa dilepaskan kembali ke habitatnya di Taman Nasional Tanjung Puting.
Selama di PPS, Jono dipantau kesehatannya secara rutin dan dipastikan dalam kondisi sehat dan siap dipindahkan.
Setelah dipindahkan, Jono akan mengalami masa penyesuaian di karantina selama 30 hari.
Selain tetap dipantau kesehatannya, Jono juga akan dipantau penyesuaiannya agar bisa bertahan di alam liar.
Karena kan kondisi Jono ini memang spesial sekali.
Tidak seperti orang utan yang kita selama ini terima.
Memang yang kecil ya, untuk usia bayi anak.
Nah, itu biasa kalau habis karantina, biasa kita akan pindahkan ke lokasi hutan pelepasan sementara.
Nah, di situ nanti mereka akan belajar tuh.
Belajar naik pohon, belajar cari makan, seperti itu.
Tapi kalau untuk Jono ini memang agak sulit.
Jadi kita tidak bisa langsung nanti melepas dulu.
Karena kita belum tahu kondisinya dia seperti apa.
Translokasi ini merupakan implementasi dan aksi nyata.
Nyata upaya konservasi keanekaragaman hayati.
Dirjen Konservasi Sumber Daya Alam Ekosistem, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan berharap kerjasama seperti ini akan terus ditingkatkan.
Masalahnya, populasi orang hutan yang terancam dan lahan hutan yang semakin menyusut.
Karena 60% orang hutan makan buah dan bijinya disebarkan ke lantai hutan.
Sehingga orangutan itu adalah penyebar biji dan creatures.
Tuhan binatang yang membantu kita untuk merestorasi hutan.
Jono akan diberangkatkan pada Senin 23 April 2018 dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta ke Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah.
Tak hanya Jono, seekor beruang madu bernama Badi juga akan sama-sama dipindahkan.
Syarah Mediana, Tangerang.